Satu olahraga ini yang bisa kita lakukan adalah menari.
Menari dengan diringi lagu Korean Pop atau K-pop saat ini sedang ramai digemari.
Selain sebagai salah satu alternatif berolahraga, juga bisa membuat hati gembira.
Yang tentunya dapat meningkatkan imunitas di kala pandemi.
Di tengah pandemi COVID-19, menjaga hati dan pikiran sangatlah penting.
Apalagi pemerintah menganjurkan untuk menerapkan pola hidup bersih dan sehat.
Ditambah menjaga imunitas tubuh.
Menari dengan lagu kekinian seperti K-pop bisa menjadi alternatif.
Aktivitas fisik seperti menari selain menyehatkan jantung dan paru-paru,
Juga membantu menghilangkan stres.
Pop ini kan tariannya selain energik juga harus melatih mimik muka.
Aku lebih berpikir stres itu lebih parah daripada corona.
Jadi aku berpikir aku harus sehat dari mental dan juga badan. Jadi.
Budaya Korea Selatan memang semakin dikenal di Indonesia, termasuk para idol K-popnya.
Mereka dikenal sering kali menampilkan gerakan tarian yang bervariasi.
Nah, kali ini salah satu akademi tari yang ada di Jakarta Selatan.
Mengajar tarian yang energik dari grup idol besutan SM Entertainment, aespa.
Meskipun terlihat rumit, daya tarik tarian ini adalah pada koreografinya.
Apalagi kalau Anda kebetulan fans dari grup idol tersebut.
K-pop tuh lebih about performance-nya.
Karena itu kan lebih kayak pop sensation kan.
Jadi lebih ke attitude, belajar attitude.
Menurut aku cuma dua cara sih.
Sering-sering nonton yang pertama.
Sama yang kedua adalah repetisi.